Gejolak alam, Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB.
Menyinggung besaran anggaran mereka yang terus turun dari tahun ke tahun.
Menurut BNPB, penurunan anggaran tidak sebanding dengan ancaman bencana yang semakin meningkat.
Kami lansir dari Detikcom, kurangnya anggaran BNPB.
Menurut Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho,
Berdasarkan ancaman bencana yang meningkat.
Untuk tahun 2019 misalnya, alokasi anggaran BNPB sebesar 610 miliar rupiah.
Menurut Sutopo, anggaran itu tidak cukup untuk penanganan bencana di seluruh Indonesia.
Sutopo menegaskan anggaran BNPB idealnya 2 triliun rupiah.
Tidak hanya BNPB, BPBD juga mengalami kondisi serupa.
Menurut Sutopo, BPBD hanya memiliki anggaran sekitar 0,002% dari APBD.
Sementara idealnya 1% dari APBD.